Rambu larangan sepeda non-road bike melintasi Jalan Raya Non-Tol Kampung Melayu Tanah Abang.
Dicopot untuk sementara pada Minggu pagi.
Kebijakan sepeda melintasi jalan raya non-tol akan dikaji.
Antara Dinas Perhubungan dengan komunitas pesepeda gabungan.
Pencopotan rambu ini sendiri menandai berakhirnya uji coba jalur sepeda khusus road bike.
Di ruas jalan layang non-tol Kasablanka yang sudah berlangsung selama 4 pekan.
Sejumlah pengendara sepeda menyayangkan peraturan uji coba tersebut.
Menganggap adanya diskriminasi. Tapi kan kalau kita tanya road bike itu seperti apa sih? Pertama, petugas juga tidak bisa menjelaskan road bike itu seperti apa. Kedua kan, dasar hukumnya apa? Sampai sekarang.
Belum ada keputusan gubernur yang mengatur ini, belum ada. Lalu tindak dasar hukum petugas mengusir pesepeda selain road bike itu apa? Menurut peserta aksi, penolakan JLNT Kasablanka sebagai jalur sepeda road bike.
Bukan mewakili kepentingan salah satu jenis kendaraan.
melainkan untuk kepentingan bersama di jalan raya. Alhamdulillah Dinas Perhubungan menyambut baik masukan-masukan dari kita dan kita akan diskusi oleh semua pihak yang
Kepentingan, mulai dari Dinas Perhubungan, pimpinan-pimpinannya selaku tuan rumah, kami aliansi.
Bike to Work Indonesia, Road Safety Association, Koalisi Pejalan Kaki, dan juga Komisi Pengurangan Bensin Bertimbel.
Berdasarkan rambu, pesepeda yang diperbolehkan menjajal Jalan Raya Non-Tol Kampung Melayu Tanah Abang.
Hanya pengendara sepeda jenis road bike.
Adapun jenis sepeda non road bike diarahkan menggunakan jalan biasa.
Tim Liputan, CNN Indonesia.